Dan kita ke informasi masih terkait rupiah, nilai tukar rupiah terus tertekan atas dolar Amerika Serikat.
Kekhawatiran makin bertambah di tengah potensi kenaikan suku bunga acuan Bank Sentral Amerika Serikat tahun ini.
Namun ternyata pelemahan rupiah juga dirasakan oleh mata uang di kawasan, mata uang yang lain.
Benarkah nasib malang rupiah tidak sendirian?
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bersama bagaimana rupiah nggak sendirian.
Jadi kita kalaupun ngerasa ya ampun begini banget sih rupiah.
Tapi nggak usah khawatir karena kita nggak sendirian.
Saya akan lihatkan pada Anda.
Kita perlihatkan untuk slide selanjutnya bagaimana ini adalah dolar Amerika Serikat versus mata uang di Asia ya.
Jadi untuk yang merah artinya kita melemah, artinya adalah pelemahan mata uang negara tersebut.
Kalau yang biru artinya adalah menguat.
Kita lihat yang paling atas adalah yen Jepang.
Sudah pasti karena yen Jepang merupakan safe haven ya selain emas.
Kita lihat yen terhadap dolar terhadap yen itu mengalami.
Penguatan 5,9% ya.
Dan kemudian kita lihat selanjutnya untuk BAT sendiri itu adalah 4,1%.
Jadi baht Thailand ya, sungguhnya ini menarik.
Bagaimana baht negara tetangga kita justru untuk ataupun juga untuk mata uangnya itu justru mengalami penguatan ya terhadap dolar Amerika.
Lalu kita lihat ringgit Malaysia juga tidak kehilangan arah, 3,4% loh mereka.
Artinya mereka justru performanya tidak negatif, tapi justru mengalami hal yang positif.
Dan kita lihat.
Bagaimana pergerakan greenback untuk
Dolar Singapura juga masih positif 1,5%.
Jadi ini adalah pemenang-pemenang mata uang terhadap dolar Amerika.
Mereka bisa memanfaatkan momentum dengan sangat baik.
Dan ini merupakan data yang kami himpun hingga penutupan hari Jumat ya, 16 Maret tahun 2018 yang kami.
Ambil dari cnbcindonesia.com dan kita lihat bagaimana untuk yang melemah.
Nah, ini dia, Indonesia ada di sini, rupiah ada di sini.
Kita lihat kita ada posisi.
Ketiga ya. Jadi the top losersnya is not rupiah.
Kita lihat bagaimana won yang mengalami pelemahan 0,3% won Korea.
Kemudian diikuti oleh dolar Hong Kong 0,4% dan setelah itu baru ada rupiah.
Persen pelemahan kita dan kemudian diikuti oleh rupiah India 1,8% dan kemudian peso Filipina.
Sehingga hari Jumat mengalami pelemahan terhadap dolar Amerika 3,8%.
Melihat data ini, rupiah tidak baik, tapi
Bukan yang terburuk gitu loh.
That's why rupiah you'll never walk alone karena tidak sendirian. Kita lihat masih ada peso dan rupiah.
Tapi itu bukan berarti kita bisa tidak segera mengantisipasi karena ini posisi sampai Jumat gitu.
Karena ada nilai-nilai fundamental yang menyebabkan mengapa rupiah melemah.
Ada dua sesungguhnya, yang pertama adalah defisit neraca dagang dan yang kedua tentunya hot money yang beredar di Indonesia.
Kita lihat bagaimana defisit neraca perdagangan ya. Defisit neraca perdagangan itu apa efeknya terhadap rupiah?
Saya akan bawa Anda untuk ke data dulu ya. Kita lihat pada Desember 2017 misalnya, kita mengalami defisit neraca dagang.
Itu sekitar 270 juta dolar Amerika. Kemudian membengkak menjadi 680 juta dolar Amerika pada tahun ataupun pada Januari 2018.
Tapi kemudian kembali menyempit meskipun masih defisit 120 juta dolar Amerika. Artinya apa? Ketika kita mengalami defisit, itu dolarnya keluar negeri gitu.
Kalau dolar ke luar negeri maka rupiahnya melemah.
Sederhananya seperti itu.
Itu adalah salah satu faktor.
Defisit neraca dagang dan itu biasanya terjadi ketika kita ekonominya sedang tancap gas gitu ya, sedang baik-baiknya.
Kita lihat bagaimana 2013 misalnya ketika pertumbuhan ekonomi kita 5,78% gitu, harga komoditas booming.
Tapi kemudian itu akan membawa dampak lain, yaitu di dalam negeri kan lagi bagus-bagusnya.
Barang impornya juga banyak masuk.
Barang modal impor dan lain sebagainya.
Dan kemudian itu tampaknya yang mempengaruhi bagaimana rupiah.
Bergerak seiring sejalan gitu ya.
Dengan bagaimana aktivitas ekspor impor kita.
Jadi kalau misalnya barang impornya banyak masuk, maka defisitnya juga karena kita lebih banyak impor daripada ekspor kan.
Itu yang menekan kinerja rupiah.
Kemudian selanjutnya kita lihat bagaimana hot money.
Bonds dan juga di pasar saham itu menjadi salah satu yang menarik untuk kita perhatikan.
Hingga kita lihat data terakhir ya.
Hingga sekitar sepanjang 2018 hingga Jumat pekan lalu.
Kami mencatat sekitar 17 triliun rupiah lebih.
Sudah capital outflow yang terjadi di pasar saham dan ini akan menjadi persepsi.
Tapi bila kita bandingkan dengan tahun 2015 misalnya.
Lalu capital outflow yang terjadi di pasar saham adalah 22,6 triliun rupiah.
Jadi sudah hampir mendekati ya.
Biasanya ketika saham juga mengalami koreksi maka rupiah juga seiring sejalan.
Karena itu ada efek persepsi ya.
Jadi yang menarik adalah bagaimana rupiah nggak sendirian.
Jadi ini juga menarik.
Kalau Anda mau liburan, Anda mau rencana liburan ke mana?
Atau mungkin ke Thailand?
Ke Malaysia ataupun Singapura.
Nah, ini bisa jadi barometer.
Ini negara-negara Anda bisa ke India mungkin coba liburan untuk liburan ke India.
Karena lebih murah.
Kemudian kita mungkin mau tertarik mau ke Filipina, mungkin ke negaranya Duterte.
Mungkin Anda menikmati budaya-budaya yang ada di sana.
Kalau Anda juga berminat untuk ke Korea juga it's not bad.
Jadi bisa mulai dicari tiketnya sekarang, jadi nggak terlalu buruk.
Tapi kalau Anda
Mau ke Jepang atau mau ke Thailand, ke Malaysia atau Singapura.
Masih tinggi ternyata ya kursnya.
Jadi coba dipertimbangkan kalau Anda ingin jalan-jalan.
Disiapkan ya nilai tukarnya yang mana yang murah gitu.
Biar untung juga jalan-jalan, untung nggak pusing-pusing amat gitu.
Karena kursnya yang lebih tinggi ya.